Masuk kelas. Daftar ide-ide.
Ada paket, Bu?
Mohon tanda tangan dulu.
Bu, ada paket, Bu.
Itu ada namanya, Bu.
Ini sih buat saya.
Pengirimnya nggak ada ya?
Apa ya ini? Apa ya?
Yaudah, gimana?
Loh, ini siapa yang nulis? Gimana, Sal? Udah ada berapa cara yang kamu masukin ke list?
Udah ada berapa acara yang kamu masukin ke list?
Udah selesai, coba aku lihat ya.
Yang ini sih keren sih.
Yang ini juga boleh nih.
Hebat juga kamu, Sal.
Kayaknya aku gak salah milih orang deh buat ngajak diskusi ini nih.
Karena kerjaan kita hari ini udah selesai.
Aku traktir makan.
Sorry banget ya, Kaldo.
Saya udah janji sama papa saya untuk langsung pulang ke rumah.
Jadi nggak bisa ke mana-mana.
Iya jangan, maksudnya soalnya.
Pasti gak bakalan diizinin juga sama papa.
Kak.
ada lagi gak kak
Yaudah, gak apa-apa.
Ada lagi.
Kak?

Kayaknya dia nggak datang deh.
Ya kali aja dia kenapa-napa.
Kenapa-kenapa gimana maksud lo?
Ya iya, kali aja si Rahma sakit.
Emangnya kenapa, Kak?
Ntar gue sedih.
Kok Rahma yang sakit, kakak yang sedih?
Bukan itu maksud gue gak sedih kok.
Lo aja salah paham.
Dia gimana gak sedih?
Orang si Adit.
Dasar kids zaman now.
Kelakuannya aneh-aneh.
Kok kayak ada suara orang nangis ya?
tidak ada suara orang nangis

Yuk.
tidak ada suara orang nangis
Aku
Aku
Gitu.
tidak ada suara orang nangis
tidak ada suara orang nangis

tidak ada suara orang nangis
tidak ada suara orang nangis

Sampai jumpa.